Pemerintah mencabut izin lembaga filantropi tersebut kini.
Jerat hukum membayangi ACT jika terbukti melakukan penyelewengan. Adakah memang celah hukumnya?

Kita lihat hari pemerintah sudah mencabut izinnya ACT dan juga langsung direspon oleh pihak ACT-nya. Tapi Kang Asep, apakah memang pemerintah memiliki sudah cukup kuat dasar hukumnya untuk mencabut izin dari ACT ini? Ya, jadi Rehan harus dipilahin, ada sanksi pidana dan sanksi administratif. Kalau
Administratif penanganan Kementerian Sosial. Karena lembaga ini kan terdaftar di Kementerian Sosial.
Terus PP 19 tahun 2000.
Maupun peraturan Menteri Kementerian Sosial.
Lembaga ini bertentangan.
Artinya ketika pemungutan uang harusnya maksimal 10%.
Ternyata 13%.
Ini kan mengumpulkan uang dana nasabah atau donasi.
Atau yang bahasa agamanya dari amal, sedekah, zakat, sampai kurban.
Ternyata yang harusnya disalurkan.
Tapi diinvestasikan terlebih dahulu.
Dalam bentuk bisnis bisnis tertentu dan kegiatan kegiatan tertentu.
Karena ini pelanggaran terhadap PP.
Maupun peraturan menteri sosial.
Berwenang Kementerian Sosial untuk mencabut secara administratif.
Itu yang pertama.
Tapi secara pidana.
Secara pidana saya lihat dari kasus ini.
Ada pelanggaran KUHP.
Entah itu penggelapan maupun penipuan.
Penggelapan gimana?
Kita memiliki ya milik orang lain.
Bukan orang ya, bukan dan dimiliki.
sekali lagi terserah nanti tiga ratus tujuh puluh dua atau tiga ratus tujuh puluh delapan
Nah, sekarang ada di PPATK.
Bukti ada aliran aliran dana yang jejak digitalnya.
Dan oleh PPATK diserahkan.
Baik kepada pihak kepolisian maupun BNPT atau Densus.
Secara administratif itu urusan pemerintah.
Sudah selesai artinya.
Terlepas itu ada tahapan-tahapan.
Tapi jelas ini kan kelihatan.
Nah, yang pidananya.
Pas ada hak orang lain.
Dana-dana surga sana gitu kan kok diembat.
Kan kita kan empat gulipat dana umat dilumat gitu kan. Nah,
Dana umat yang harusnya tadi disalurkan kepada yang berhak.
Boleh dong dana amal zakat.
Kok dengan dalih gaji, ya nggak boleh lah.
Dana umat ya kembali ke umat lah.
Kecuali kalau usaha silahkan.
Mereka relawan kerja ya silakan.
Kalau pekerja sejak awal.
Kerja istilahnya perusahaan.
Lagi secara pidana, secara administratif.
Sanksi itu bisa diberlakukan.
Dan saya apresiasi para pihak.
Berani mengambil sikap itu.
Yang lebih penting lagi kita dorong nanti ya.
Densus maupun BNPT atau pihak kepolisian.
Lanjuti. Ini kan nilainya tidak kecil dan besar.
Jangan menyalahgunakan bendera.
Dengan bendera agama, bendera ibadah.
Tapi isinya cuma berdebah gitu.
Oke, baik, Kang, nanti kita.
Belejeti ya lebih jauh soal.
Sanksi pidana yang menurut Anda ada.
Potensinya di sana. Tapi secara administratif.
Administrasi terlebih dahulu.
Pihak ACT langsung merespon tadi.
Kang Asep mengatakan terkejut.
Karena menilai tidak.
Melalui tahapan yang prosedural.
Sanksi administrasi bagi penyelenggara PU.
Yang memiliki izin itu ada.
Tiga tahap, teguran secara tertulis.
Kedua, penangguhan izin. Ketiga,
Baru pencabutan izin, tapi ini langsung lompat.
Ke pencabutan izin?
Ya kalau baca pasal itu harus jelas.
Satu itu. Artinya apa?
Kalau orang melakukan pidana.
Apalagi laporan PPATK.
Ya kewenangan pemerintah.
Untuk menjaga tidak harus melalui tahapan tahapan itu.
Dan kalau ada keberatan terhadap tahapan itu.
Keputusan tata usaha negara, gugat di peradilan tun.
Merupakan perbuatan melawan hukum.
Tidak sesuai dengan ajas-ajas umum pemerintahan yang baik.
Itu kan diatur di undang undang peradilan tun.
Apakah selalu harus
Apakah tidak? Ya kalau orang.
Diduga melakukan tindak pidana terang benderang.
Harus diingatkan dulu. Kalau pidananya.
Sekali lagi ya, itu udah multi.
Bahasanya sudah pernah tindak pidananya.
Ya, makanya bilang ketika ada laporan PPATK.
Masa tegur dulu?
Masa diperbaiki dulu? Karena diakui.
Penggunaan data lainnya.
Pemerintah harus dimulai dengan tahapan tahapan.
teguran dan semuanya.
Kecuali kalau ditegur, ya bandel.
Tapi ini udah nyata.
Oke, jadi menurut Anda pun.
Pencabutan izin ini.
ACT juga tidak punya ruang untuk.
Apa untuk melapor apa untuk.
Keberatan kah atau hal-hal yang lain?
Karena kan tampaknya ini mereka.
Tidak terima dengan kemudian langsung dicabut izin.
Ya kalau keberatan atau tidak terima ada saluran.
Hukumnya. Pemerintah.
Kementerian Sosial di peradilan tata usaha negara.
Kan objek dan itu ada.
Keputusan tata usaha negara ya.
Itu bertentangan dengan undang undang.
Ajas-ajas umum pemerintahan yang baik.
Penghentian atau pencabutan.
Dari Kementerian Sosial ditangani oleh.
Muhajir bertentangan dengan undang-undang.
Tidak satu tahapan.
Jangan aja ya.
Yaitu di peradilan tata usaha negara.
Oke, oke. Nanti kita bahas, Kang.
Yang menurut Anda ini bisa menjadi celah.
Sanksi pidana bagi ACT.
Tapi saya ke YLKI terlebih dahulu.
Catatan YLKI sebenarnya sejauh ini.
Bagaimana terkait dengan
ACT atau mungkin lembaga filantropi.
Yang lain, apakah
Memang Anda melihat selama ini.
Yang merugikan, Pak Sudaryatmo?
Ya, terima kasih.
Jadi YLKI pernah melakukan.
Research tahun 2000.
Ketika terjadi banjir Jakarta.
Lembaga yang melakukan.
Penggalangan dana publik.
Dari 11 itu apa?
Setelah 3 bulan.
Kita meminta laporan.
Temuan dari penelitian itu adalah.
Lembaga yang melakukan penggalangan dana publik.
Setelah kita cek itu hanya empat.
Yang memiliki izin.
Dari 4 pun setelah kita
Teliti, satu izin itu sudah.
Kadaluarsa, izin itu.
Menyalurkan, bukan mengumpulkan.
Kemudian apa satu izin itu dalam
Proses. Jadi memang.
Bahwa ada persoalan ini ya, pengawasan di dalam.
Dana publik itu yang apa yang.
Tidak memiliki izin tadi, satu itu.
Yang kedua adalah.
Dari 11 itu.
Hanya empat lembaga yang.
Dan dari empat laporan tadi.
Itu hanya dua laporan yang.
Menurut YLKI itu memenuhi.
Standar sebagai laporan karena dia ada.
Terkait apa? Karena itu.
Disalurkan ke lokasi mana dan kepada
Siapa namanya. Jadi memang.
Di sini memang ada persoalan kaitannya dengan
Tadi apa, pengawasan ya.
Jadi bagaimana pemerintah
Itu melakukan pengawasan terhadap.
Lembaga yang mengumpulkan dana.
Tapi tidak punya izin dan.
Tidak punya izin tapi tidak punya.
Kapasitas dalam membuat.
Itu kan sebenarnya apa ya?
Di lapangan itu jumlahnya.
Bisa lebih banyak, tidak hanya ACT.
Paling tidak dari data temuan YLKI sudah.
Menggambar seperti itu.
Oke, tapi kalau khusus ACT sendiri.
Selama ini dari pantauan.
Ya, memang apa?
Memang dari apa di waktu.
Waktu korban banjir itu salah satu.
Salah satu lembaga yang
Menjadi sampel YLKI juga ACT.
ACT itu apa?
Dia ada problem dengan perizinan karena.
Dia tidak punya izin khusus untuk penggalangan.
Penggalangan apa untuk.
Korban banjir, tapi dia memberikan laporan.
Yang menurut pandangan lembaga konsumen itu.
Laporannya cukup memadai dan apa?
Dari penyelesaian laporan itu juga disampaikan.
Langsung ke kantor YLKI ada penjelasan.
Macam-macam. Jadi memang apa?
Tadi dari si pelaporan itu sudah.
Sangat memadai, tapi dari sisi perizinan.
Memang bermasalah. Dia tidak punya izin khusus.
Untuk penggalangan apa?
Korban banjir 2013 itu. Oke.
Jadi dari segi perizinan pun menurut YLKI.
Ini ACT sudah.
Bermasalah. Kang Asep, kembali ke angka.
Menurut Anda ini bisa menjadi celah.
Hukum pidana masuk atau.
Penggelapan ya, Kang Asep. Ini itu sudah.
Dijawab juga oleh ACT bahwa mereka ini.
Apa, bukan lembaga amil zakat.
Itu dijadikan sebuah.
Dalih Kang Asep bahwa.
Ini digunakan dananya pemotongannya 13,7.
Memang kalau zakat itu ada mustahik.
Amilin, pengurus boleh gitu ya.
Saya juga pembelaannya.
Pengumpulan usaha yang dikumpulkan ini.
Kan dananya tadi takoh, amal jariah.
Apa.
Dan kurban. Artinya apa?
Itu adalah dana amal yang
Tidak boleh diinvestasi, faktanya kan diputar dulu.
Diinvestasikan. Kan harusnya ketika.
Ya, Pak Sudaryanto beramal.
Titipan melalui lembaga apa pun namanya.
Disalurkan kepada yang berhak. Kalau zakat.
Mustahik. Ya boleh.
Tapi yang jadi masalah adalah ketika dana ini dikumpul.
Mereka punya hak.
tiga belas tujuh tiga belas lima lah
Padahal kalau 6 ayat.
Artinya udah pakai gunakan ini aja.
Apalagi tadi, ya kalau zakat sudah aturannya aja.
Amal jariah tidak boleh.
Tidak boleh orang.
Beramal, kemudian dijadikan gaji.
Diambil zonasinya. Kalau berkelip.
Loh itu kan pekerja. Kalau pekerja.
Memang mesti bayar, tapi kan sejak awal.
Artinya relawan. Kalau relawan sama orang rela.
Kan siswa saya aja ngumpulkan duit.
Perbuat sendiri ya sekarang masa.
Jadi profesi, apalagi penghasilannya kan.
Katanya lebih tahu sendiri ratusan juta.
Kan orang mengumpulkan 1 juta tapi.
Diambil oleh pengurusnya 200-an juta.
Lebih. Gimana aturannya? Artinya.
Ada dana lebih, anggap hitungannya.
Paling gampang. Harusnya 10 lah.
Kalau 3,5 itu dana orang.
Orang dimiliki dalam penguasaannya.
Ketika dana ini digelapkan, ternyata.
Ada data mengalir ke mana mana.
Tahu dari PPATK kan?
PPATK sudah melaporkan tadi ke Barreskrim.
Maupun ke Densus.
Artinya apa? Ada dana yang dialirkan.
Dana dialihkan, yang namanya pencucian uang.
Oke, jadi ada dua
Hal ya ini Kang Asep ya, penggelapan.
Dan pencucian uang ini yang.
Kemudian bisa dijerat.
Dua pasal ini bagi.
Ini harus ditindaklanjuti kan.
PPATK tugasnya kan.
Itu harus ditindaklanjuti. Karena itu kan.
Dana-dana ya mencurigakan.
Tanda petik dalam arti apa?
Saksi ini kan mencurigakan yang tidak.
Seharusnya sesuai pengenalan nasabah gitu kan.
Nah, ketika ini disalurkan.
kepada pihak pihak yang sebenarnya tidak hanya
60 loh, 100 lebih itu. Jadi ini.
Ada bejana besar, di situ ada usaha-usaha.
Baik di dalam maupun di luar.
Penyaluran tadi ke pihak pihak.
Nah, Densus, BPK harus membuka dong ID ini kan.
Atau Bareskrim.
Ketika ini dibuka, jelas.
Ngalirnya? Ini dana itu kan.
Terkumpul kan dana umat, entah itu zakat.
Entah itu sodako, entah itu amal jariah.
Atau dana lain, apalagi kalau tadi penjelasan.
Pak Sudaryanto. Kalangan.
Bencana yang tidak ada izinnya, walaupun kita.
Tahu ya. Selama bencana siapa pun.
Nggak boleh turun, tapi kan penggalangan dana harus.
Jelas pertanggungjawabannya. Tindak.
Atau tidak gitu. Oke, oke.
Jadi sekarang tugas penegak
Hukum kalau memang ini mau dilanjutkan ke dalam.
Proses hukum ya, Kang Asep dan.
Juga Pak Sudaryatmo. Ini kan karena
Pak Menko Polhukam, Pak Mahfud juga.
Menyatakan kalau ini terbukti ada.
Penyelewengan ini bisa.
Dimasuk ke ranah hukum. Tinggal.
Kemudian memperkuat atau mencari alat bukti.
Yang bisa membawa ini ke.
Meja hijau, Kang Asep.
Ya betul. Jadi gini, administrasi sudah.
Selesai. Kalau memang keberatan ACT.
Silahkan ada yaitu.
Peradilan tata usaha negara diatur.
Nah, sekarang pidananya. Apa?
Artinya PPATK menyerahkan data.
Itu kepada pihak kepolisian atau pihak.
Densus atau BNPT. Kan nggak mungkin.
Kalau dana saya dengan Pak Sudaryanto itu kan.
Uangnya recehan, nggak mungkin kan laporkan.
Ke BNPT karena tidak mencurigakan.
Tapi kalau sekarang ATK.
Menyerahkan LHP pada.
Instansi yang berwajib. Artinya tindak.
Lanjuti. Ini kan bukti permulaan yang cukup.
Dan data itu sudah dirinci sekali. Kalau
KPK itu jelas. Cuma ketua PPATK tidak.
Boleh memasuki wilayah pidananya, hanya kewajiban.
Dia menyerahkan kepada aparat yang berwenang.
Ketika aparat yang pernah punya dada.
Ada penggelapan, ada.
Cucian uang. Apalagi.
Mengarah kepada tindak pidana.
Terorisme harus tindak lanjuti.
Siapa pun yang pelakunya kan tidak melihat.
Latar belakangnya apa pun.
Ya, yang penting ada lembaga yang.
Tidak sesuai dengan peruntukannya, apalagi.
Kalau ini dana umat.
Disalurkan ternyata kita tahu lah.
Pak Sudaryatmo, selain kemudian soal
Perizinan tadi ada soroti, adakah
Hal yang lain dari lembaga.
Seperti ACT ini yang memang.
Catatan umum YLKI apa?
Kaitannya dengan ini ya.
Hak donatur kan gitu loh.
Jadi ini kritik YLKI terhadap lembaga.
Hampir tidak ada.
Yang apa di dalam websitenya atau.
Di dalam spanduk-spanduknya.
Itu juga menginformasikan hak donatur.
Padahal hak donatur itu penting.
Mengetahui hak-haknya, dia juga.
Bisa menjalankan fungsi pengawasan.
Jadi salah satu hak donatur adalah tadi apa? Dia mendapat apa?
Informasi tentang visi misi.
Lembaga. Kemudian dia juga.
Berhak mengetahui siapa.
Profil pengurusnya. Kemudian.
Ketika ada relawan, dia juga berhak.
Mendapat informasi apakah itu staf.
Dari staf dari.
Organisasi itu atau.
Ini relawan yang tidak dibayar.
Termasuk juga tadi hak untuk.
Mendapat laporan baik.
Diminta atau tidak diminta. YLKI.
Pengujian tadi, survei tadi.
Itu apa? Diminta aja nggak dikasih.
Kan gitu loh. Mestinya tadi laporan.
Itu diminta atau tidak?
Lembaga filantropi itu berhak apa?
Memberikan laporan. Kemudian dalam
Seperti ACT itu selain
Aspek perdata dan pidana itu juga.
Ada pidana dan juga ada aspek perdatanya.
Perdatanya apa? Ini YLKI.
Mendorong supaya tadi.
Donatur yang merasa dirugikan atau
Masyarakat penerima manfaat yang merasa.
Dirugikan itu juga bisa menuntut.
Secara perdata, pengurus.
ACT ke pengadilan dan ini.
Persoalan seperti ini itu.
Sudah sering terjadi di beberapa negara.
Di Amerika itu.
Beberapa lembaga yang menggalang dana.
Atas nama kepentingan veteran itu.
Banyak dituntut ke pengadilan karena.
Dana yang dikumpulkan itu dinikmati sebagian.
Besar oleh pengurus, bukan oleh veteran.
Perang. Di Singapura itu juga.
Ada pendeta yang
Digugat ke pengadilan karena.
Menyelewengkan dana yang dikumpulkan dari
Umat. Nah, ini pertanggungjawaban.
Perdata ini juga menurut saya.
Bisa menjadi efek jera bagi pengelola.
Dana publik.
Agar tidak semena-mena.
Itu memanfaatkan dana publik.
Untuk kepentingan yang di luar kesepakatan.
Awal gitu. Oke, baik.
Dari kasus ACT ini.
Menurut Anda juga penting menjadi
Momen untuk memperbaiki.
Terkait dengan lembaga filantropi.
Karena kan tadi Anda katakan bahwa ini.
Catatan juga bagi lembaga filantropi ya. Bagaimana
Memperbaiki ini? Apakah memang
Dengan RUU soal.
Penyelenggaraan sumbangan yang kemudian.
Sekarang mulai bergulir, tapi kita.
Bahas nanti Kang Asep dan juga Pak Sudarmo.
Kita break dulu, kami akan segera kembali.
Baik, saya kembali.
Ke Pak Sudaryatmo sekarang.
Yang juga mulai bergulir ya, Kang Asep juga.
Ini adalah soal bagaimana mengawasi.
Payung hukumnya harus kemudian diperbaiki.
Menurut Anda Pak Sudaryatmo bagaimana?
Ini kemudian bisa menjadi momentum untuk memperbaiki.
Pengawasan pemerintah terhadap
Lembaga filantropi, apakah memang perlu?
Undang-undang yang baru karena.
Undang-undang yang sekarang.
Disebut sudah tidak lagi memadai Undang-Undang Nomor 9.
tahun seribu sembilan ratus enam puluh satu
Ya, YLKI bergabung.
Dengan koalisi masyarakat sipil yang
Mendorong adanya transparansi.
Penggalangan dana publik.
Dalam bentuk mengajukan.
tahun seribu sembilan ratus enam puluh satu tadi
Memang ada beberapa pokok yang
Kita usulkan. Jadi yang pertama, kalau di
Undang-undang lama itu dia mengandung.
Pendekatannya itu bukan.
Pendaftaran aja, cukup mendaftar kan gitu.
Kemudian yang kedua.
Undang-undang pengumpulan uang.
Dan barang. Jadi selama ini itu karena
Leading sektornya Kemensos, dia hanya
Fokus ke pengumpulan.
Uang dan barang untuk.
Kesejahteraan sosial. Padahal kalau
Kita bicara penggalangan dana publik itu.
Tidak hanya berkaitan dengan.
Kesejahteraan sosial, ada.
Penggalangan dana publik untuk
Kepentingan olahraga, ada penggalangan dana publik.
Untuk keperluan kesejahteraan.
Hewan dan lain-lain. Nah, itu.
Di luar apa tupoksi dari.
Kemudian yang ketiga terkait
Seluruh aktivitas penggalangan dana publik.
Itu mestinya perlu ada.
Termasuk di sini tadi apa?
Di dalam melakukan.
Pengawasan dan juga melakukan.
Yang melakukan penggalangan dana publik.
Itu dilakukan rating.
Dari rating itu tadi itu menjadi.
Guideline bagi konsumen, bagi.
Donatur ketika dia nyumbang gitu. Jadi.
Kalau ratingnya jelek ya.
Pasti apa donatur akan menghindari kan gitu.
Terus yang keempat.
Itu juga ada pengaturan.
Kaitannya dengan hak hak donatur gitu loh.
Masyarakat, donatur menyumbang.
Dia juga punya hak yang harus.
Dilindungi, yang harus dihargai.
Oleh lembaga yang melakukan penggalangan dana publik.
Yang menurut catatan.
Yang masih sangat lemah.
Di dalam penggalangan dana publik di.
Website-website dari organisasi.
Filantropi itu YLKI belum pernah menemukan.
Ada lembaga yang.
Men-state hak hak donatur itu apa kan?
Padahal itu mendasar.
Di dalam membangun ekosistem.
Dan memastikan bahwa dana itu.
Baik, Pak Sudiatmo.
Hak hak donatur menurut Anda.
Itu seperti apa sih? Karena kan banyak mungkin.
Kang Asep ini menyerahkan dana begitu.
Atau siapa pun lah ya. Itu kan kemudian.
Apalagi ke lembaga kemanusiaan judulnya.
Ini kan atas dasar ikhlas.
Seringkali kan konsepnya seperti itu.
Hak hak donatur yang menurut YLKI itu perlu di.
Dibuat dan harus.
Donatur juga harus tahu, itu apa saja sebenarnya?
Mengacu ke donatur Bill of
Yang ada di Amerika.
Donatur itu berhak mengetahui visi.
Misi lembaga. Kemudian donatur.
Berhak mengetahui siapa sih yang
Duduk di pengurusan kan gitu loh.
Di pengurusan termasuk juga.
Jadi kalau ada pengurus lembaga.
Gajinya itu apa tidak bisa.
Dipublis urusan privat. Menurut
Saya ini bertentangan dengan hak donatur.
Karena dananya dari publik.
Dari donatur, donatur berhak.
Pengurus itu digaji berapa gitu loh.
Digaji berapa kan gitu loh.
Kemudian apa? Berikutnya.
Adalah hak untuk mendapat.
Dananya itu disalurkan sebagai
Awal kan gitu.
Dan di dalam memberikan informasi berhak.
Mendapat informasi itu juga tadi pengelola.
Benar kan gitu loh.
Secara benar gitu loh.
Secara benar gitu lah. Kemudian hak untuk mendapat apa?
Laporan tadi sudah. Hak untuk
Mendapat penghargaan sama yang.
Terakhir tadi, dalam hal tertentu.
Itu donatur juga.
Berhak namanya dirahasiakan.
Tapi dia apa?
Dia tidak boleh menyumbang.
Tetap harus ada nama, tapi.
Dia minta namanya tidak dipublikasikan.
Itu secara umum.
Hak hak donatur yang selama ini.
Itu apa kurang di apa ya?
Kurang dipromosikan oleh.
Beberapa lembaga yang melakukan penggalangan.
Dana publik. Oke, apalagi sekarang fundraising.
Menjamur ya Pak Sudrajatmo. Jadi.
Kalau kemudian tidak diawasi.
Sebenarnya. Kang Asep, bagaimana?
Anda melihatnya kalau kemudian memang.
Ada sebuah payung hukum yang baru.
Ini apa yang perlu
Menjadi perhatian terkait dengan.
Aktivitas lembaga filantropi.
Ya, jadi secara ringkas gini, kalau secara hukum.
Lihat ya. Nah, ini mata kuliah hukum dagang.
Hukum bisnis. Jadi ada badan hukum.
Bukan badan hukum. Ketika badan hukum.
Tidak bukan badan hukum mengadakan kegiatan.
Bisa kegiatan ekonomi ya.
Termasuk transaksi ekonomi syariah.
Juga kegiatan sosial atau kegiatan ibadah.
Kalau kegiatan ibadah seperti.
Infak, zakat, sodako ada aturan nggak Pak Win?
Zakat. Itu memang.
Kan dia dengan Tuhannya. Apalagi kalau ini salah.
Gunakan ya bisa malah tuh akuntan akuntan.
Malaikatnya kan. Lagi itu soal yang.
Berbeda, tidak boleh ditarik dari infak.
Harus salurkan tanpa diinvestasikan.
Nah, ketika badan hukum bukan badan hukum.
Mengadakan kegiatan sosial. Tapi
Dirinci oleh Pak Sudaryanto ya. Harus ada pertanggungjawaban.
Ada administrasi publik dan semuanya.
Ketika mereka punya hak.
Di situ entah relawan, entah pekerja.
Juga pengurusnya ketika dia punya hak.
Misalkan berapapun harus terbuka laporannya.
Nah, karena ini kegiatan tadi kegiatan sosial.
Kayak kegiatan ekonomi kayak ya harus.
Jelas, jadi dibedakan ada kejahatan ekonomi.
Kegiatan sosial, kegiatan ibadah.
Jangan dicampurkan. Ini urusan.
Ibadah, jadikan kegiatan ekonomi.
Kemudian labelnya keluar.
Istilah istilah lain yang dia punya hak, padahal beda.
Tahan badan hukum.
Bukan badan hukum, kegiatannya baik sosial.
Baik ekonomi maupun kegiatan.
Kaitan syariah. Oleh kalau syariah kan.
Ada pengawas, badan pengawas syariah.
Gitu kan, Dewan Fatwa Majelis Ulama itu.
Mengeluarkan awas syariah.
Kalau ini sekali lagi ada.
Penyalahgunaan harus ada pertanggungjawaban.
Kalau mereka memilah hanya.
Tadi ya, apakah mereka
Kegiatannya penggalangan dana ada.
Aturannya. Kalau kegiatan misalkan.
Mengumpulkan apa pun ya donatur.
Katakan Pak Daryanto punya hak tahu dong ya.
Semua ditulis hamba Allah, hamba Allah.
Tapi ternyata diembat.
Nah, ini jadi masalah, apalagi itu kegiatan.
Lagi ya. Ya.
Ibadah harus dipilah.
Tapi dari semua itu.
Ajasnya kembali ke hukum itu transparansi.
Dan pertanggungjawaban. Boleh.
Kalau yang akunya sengaja pekerja.
Ya boleh, tapi kegiatannya jangan.
Ibadah. Ibadah jadi profesi.
Apalagi cari tambahan. Kalau misalkan.
Kegiatan sosial misalkan kegiatan.
Ekonomi lainnya dia punya hak sebagai.
Pekerja ya boleh aja. Tapi kalau kegiatannya.
Ibadah dia minta.
Presentasi minta gaji, ya itu bukan.
Oke, Kang Asep, yang
Sekarang juga dibahas adalah.
Setelah dari kasus ACT ini.
Dinilai bahwa pemerintah.
Abai mengawasi lembaga.
Filantropi. Ini memangkah Anda juga
Melihat pemerintah abai atau memang karena
Payung hukumnya yang kemudian.
Sulit untuk menjerat.
Pelanggaran pelanggaran dari lembaga filantropi?
Belum jauh ya.
Pertama-tama kan kita orang-orang Indonesia banyak orang.
Senang bersedekah, beribadah.
Apa pun agamanya. Jadi percayalah kegiatan.
Kalau boleh dibungkus bungkus ibadah, apalagi.
Dijanjikan gitu kan.
Kegiatan apakah ini posisi orang.
Kecil digidikan, padahal kan mungkin.
Saya kasih 100 dikasihkan ke.
Reinhardt cuma 10, tapi iklannya lebih dari 10.
90 diembat. Nah, itu.
Ada kebaikan orang-orang kita gitu kan.
Yang pertama. Yang kedua memang.
Kita juga kan ya harusnya.
Tidak pasti kalau mengawasi.
Kegiatan yang berlabelkan agama.
Agak sensitif seolah olah mencampuri.
Urusan apa yang sifatnya.
Pribadi, urusannya sifat urusannya dengan.
Tuhan. Tapi ternyata sekarang kan banyak.
Maaf saya katakan ya, lembaga-lembaga.
Yang berlabelkan agama. Jadi boleh coba.
Kasus apa?
Kurma, kasus perumahan.
Syariah. Dan banyak.
Banyak kegiatan yang menggunakan agama.
Tidak hanya agama Islam, agama lain juga ada kan.
Ternyata ujungnya gelapkan kalau.
Nggak nipu, kan itu fakta yang terjadi. Nah, ketika
Ini awasannya entah dari Kementerian Agama.
Lembaga lembaga lain, nah, karena.
Yang menyangkut ini selalu berbeda agama.
Dan tahu sendiri kalau berbeda.
Agama sensitif. Nah, pengaturannya.
Nanti kan ibadah, jangan.
Diatur-atur dengan perma, tapi lain ternyata.
Walaupun kegiatan agama.
Mereka bertransaksi ya.
Artinya apa ekonomi?
Bungkus lagi kegiatan sosial.
Nah, lembaga-lembaga yang disebut sekarang.
Lagi muncul ramai itu seolah olah.
Kalau dulu mungkin LSM.
Ngo jelas, pertanggung jawabannya jelas.
Bantuannya. Nah, sekarang itu banyak.
Ya maaf harus saya katakan sekali lagi.
Berbungkus agama. Jadi orang.
Percaya. Seharusnya kan gampang sekarang.
Kasih aja lah urusan agama mah ada.
Muhammadiyah, ada Persis, ada Wasi.
Lah kalau di Islam ya.
Sebenarnya tetangga sebelah lah.
Semua kan lebih gampang.
Tiba-tiba lembaga-lembaga yang muncul berlabelkan.
Agama ya ternyata kejadiannya kan.
Bukan sekali ini. Ya, tadi.
Itu juga kegiatan lain muncul. Nah,
Tapi kalau sekarang.
Mereka mengadakan kegiatan agama.
Berbasis sosial ya hubungan kementerian sosial.
Kalau berarti ekonomi berhubungan dengan.
Perdagangan dan Industri, apalagi.
Berbasis ekonomi kreatif gitu kan.
UMKM. Nah, jadi berkaitan dengan.
Karena tanggung jawab kita semua. Jangan misalkan.
Pihak-pihak tertentu janganlah.
Tertentu sehingga orang kaya.
Apalagi dibungkus dengan iklan iklan yang.
Seolah olah kegiatannya banyak. Ini kan banyak kalau lihat.
Dagang, tukang dagang di Tegal, kegiatan-kegiatan.
Punya itu. Ini kan tadi pertanggung jawabannya.
Harus tahu. Tapi kan karena orang kita baik.
Tidak menyebut namanya. Yang penting gua.
Masuk kita bayangin kalau satu warung.
Tegal atau satu warung apa pun ya.
Dititipi misalkan kenceng.
Menggunakan nama kegiatan agama.
Tapi ternyata diinvestasikan, kan berapa?
Jumlahnya si Indonesia. Bayangin.
Warung-warung kecil tuh kalau Pak
Kan masih ada kenceng-kenceng transparan.
Orang tidak butuh masukan karena tahu itu ibadah.
Kan susah penyebutan namanya.
Padahal betul, saya pas harusnya disebutin.
Namanya, tapi kan nggak mungkin.
Tapi kita harus dipilah tadi.
Selalu menyalahgunakan kesempatan.
Karena orang Indonesia ini baik-baik untuk ibadah.
akhirnya tahu sendiri lah
Investasikan.
Nanti padahal ya akhirnya tahu sendirilah. Oke.
Mobil jadi gaji gede gitu kan. Ya ini harus, saya kira kalau tidak ditindaklanjuti.
Saya kira tidak hanya yang sekarang lagi, dan saya kira lembaga lembaga ini perlu juga.
Dievaluasi, ada pertanggungjawaban dan transparansi.
Oke, dan dalam kasus ACT ini.
Tidak cukup sampai dibekukan, tapi.
Bisa atau sebaiknya.
Kemudian ini dilanjutkan masuk ke ranah.
Sekarang juga kita tinggal menunggu apa hasil.
Dari PPATK ya.
Supaya tidak jadi fitnah.
Kan supaya tadi tidak difitnah atau kesannya kriminalisasi.
Kegiatan ibadah kan.
Ya dibuka. Jadi data PPATK itu kan jelas.
Transparan. PPATK tidak lanjut.
Kalau tidak tindak lanjuti nanti khawatir menimbulkan.
Perbincangan fitnah seolah olah ada.
Kriminalisasi terhadap lembaga lembaga ibadah.
Padahal kan bukan kriminalisasi. Ada.
Di PPATK yang harus tindak lanjuti.
Kalau enggak tindak lanjuti.
Ya, tidak ada tindak lanjutnya dan tidak ada prosesnya.
Publik pasti bertanya dan ini akan berulang.
Oke, baik, terakhir ke Kang Asep.
Nanti saya ke YLKI juga.
Ini sudah dibekukan, dicabut izin oleh.
Tapi tadi ACT juga mengatakan dana yang sudah
Masuk ya kemudian itu harus tetap.
Bagaimana ini setelah kemudian dicabut izinnya?
Apa konsekuensi logisnya? Karena beberapa
Provinsi juga sudah mulai.
Melarang kegiatan ACT?
Ya, ini memang ini ya, kalau dari
Sisi kepentingan donatur ya tadi.
Itu harus dipastikan.
Itu bisa terrealisasi gitu loh.
Jangan sampai pencabutan.
Izin itu menjadi alasan.
Hak hak donatur tadi.
Dengan regulasi ini juga.
Yang perlu mendapat perhatian itu ini apa?
Regulasi terkait ini apa?
Lintas negara kan gitu loh. Ini juga.
Belum ada aturannya. Di Singapura itu sudah ada.
Aturannya bahwa penggalangan dana.
Publik dari masyarakat Singapura. Itu.
Disumbangkan ke luar Singapura.
Kan gitu loh. Nah, ini harus bikin.
Aturannya termasuk aturan ini.
Sekarang banyak lembaga yang melakukan.
Penggalangan dana publik itu.
Nah, ini harus ada informasi ke donatur.
Diambil dari dana donatur atau
Dari dana organisasi kan gitu.
Karena kalau diambil dana donasi.
Dari donatur tadi itu.
Pada akhirnya dana yang disampaikan.
Ke yang berat tadi itu.
Nilainya berkurang karena apa?
Habis bagian untuk membiayai iklan tadi.
Nah, ini harus diinformasikan kepada
Donatur gitu. Oke, karena.
Act juga alasannya ini lembaga.
Yang menyalurkan dana ke negara-negara.
Lain ya, lintas negara ya Pak Sudirman.
Tapi sekali lagi Anda meyakini bahwa.
Payung hukum yang baru mengawasi.
Ya, kalau dari catatan
Ylki sebenarnya dengan
Undang-undang PUB itu bisa.
Pengumpulan uang dan barang itu bisa.
Menjadi starting point dengan.
Dilakukan apa? Dilakukan.
Seperti yang tadi saya sampaikan.
Cuma masalahnya ya tadi ya Pak.
Masyarakat sipil mendorong ini melalui.
Usulan inisiatif dari
Kemensos itu problem di Kemensos itu kan.
Pada tahun yang sama itu.
Tidak apa, di Kemensos itu juga ada.
Beberapa rancangan undang-undang yang
Revisi Undang-Undang Pengumpulan Uang.
Dan barang itu diambil.
Melalui mekanisme hak inisiatif.
Dari anggota DPR.
Ini lebih cepat daripada.
Kita menunggu dari.
Usulan inisiatif dari pemerintah.
Oke, baik. Kang Asep terakhir.
ACT masih berharap Kemensos membatalkan.
Apa konsekuensi logisnya sekali lagi?
Act ini dibekukan?
Ya, ada pepatah.
Orang tidak akan percaya gitu kan.
Jangan bohong lah. Nah, kalau minta dibatalkan.
Ya Anda perbaikilah.
Lebih baik Anda gugat di peradilan tun aja.
Dibatalkan tuh sosial itu aja kok.
Tapi yang lebih penting bagi kita.
Semua kan. Nah, janganlah semua pengumpulan.
Melabelkan agama itu tadi.
Ini amanat, jangan khianat.
Jika Anda ada ketahuan.
Lebih dan seharusnya tidak.
Bahkan itu jangan berkelit.
Dan berdalih. Akuilah.
Gitu kan. Sekarang ya kalau memang ini.
Salah Kementerian Sosial ya batalkan aja.
Pengadilan hakim itu kan bisa membatalkan.
Tapi pembelajaran bagi umat lagi.
Ya, jangan percayalah dengan.
Seolah-olah itu untuk ibadah gitu kan.
Kita tunggu bersama sama.
Apakah ini sejauh mana akan
Berlanjut ke proses hukum karena.
Tampaknya juga masih dalam.
Proses. Kita akan lihat sejauh mana.
Ini bisa terkena.
Sanksi pidana atau mungkin perdata tadi.
Menurut dari Pak Sudaryatmo. Terima kasih banyak.
Kang Asep, Pak Sudaryatmo, terima kasih banyak untuk waktunya.
Selamat malam, sehat selalu.